Sama siapa tuh?
Dia kelihatannya mak laki-laki.
Makanya rupanya dia putusin si Robi.
Gara-garanya dia udah punya.
Robi, lu tuh selalu bilang.
Tapinya lu jarang masuk kerja.
Kalau dipecat bagaimana?
Kan ada surat dari dokter, Ma.
Besok atau lusa deh.
Papi masuk kerja.
Cuma nih soal si Rumana.
Lu gak usah mikirin banget.
Kan temen lu banyak.
Baik dan tidak sombong.
Kayak si Rere.
Ini bisa aja sih.
Gitu dong.
Itu ceritanya, Bar.
Iya, gue juga paham lo tuh.
Empok lo tuh ya.
Sama abang lu tuh pura-pura sandiwara aja.
Padahal kan hatinya jahat.
Lagian gue udah gak percaya dari awal.
Eh, ini abang lo nih ya.
Sama Haji Sulam.
Abang lu ibaratkan minyak tuh kagak bisa nyatu sama air.
Yang satu baik, yang satu amburadul.
Tapi kalau hati gue sama yang satu sih beneran tuh.
Yang satu rumah sama lu.
Atika maksud lo?
Atika maksud lo?
Cakep, 100 buat lo.
Ya, boleh ya?
Kagak bakalan boleh ya.
Gua kagak bakalan setuju kalau Atika demen sama lu, tau gak?
Kenapa sih Bari?
Gue bener-bener cinta sama anak lu.
Kalau lu kagak demen denger omongan gue.
Lu mau ngancem gue, gimana aja lu gue jabanin, lu tahu.
Udah, biarin aja.
Kalau nggak dikasih gue mau backstreet.
Lo mau buncit kek.
Lo mau kunyit kek.
Makanya gue pikirin, bawa cari lo masing-masing.
Demen sama anak gue model apa lo?
Modal apa gue tanya?
Kepala lo kayak biji beton.
Belum jadi mantu aja udah dongkolin hati gue.
Gimana jadi mantu gue?
Hancur ntar anak gue.
Akhirnya bisa nengokin kuburan Babe sama Abang.
Ncing sih jarang datang kemari.
Si Nilam ini bisnisnya banyak.
Emang kenyataannya begitu.
Lu sih macem macem bisnisnya.
Sampai lupa lu ke kuburan leluhur lu.
Padahal Lam, nih yang mak tahu sih katanya.
Ke kuburan itu kan sunnah hukumnya ya.
Gitu ya, ya udah ya.
Sama siapa tuh?
Dia kelihatannya mak laki-laki.
Rupanya dia putusin si Robi.
Gara-garanya dia udah punya.
Gue mau ngelabrak si Rum.
Lepasin, lepasin gue.
Kayaknya emak lo beneran tuh.
Oh, begini lu ya caranya ya.
Patah hati sama lo ya.
Rupanya lu udah sama dia nih ya.
Sama si Ramadi.
Lu jangan ikut campur, ini urusan gua sama si Rumana.
Mak, udah, mak, udah, mak.
Lu juga nggak usah ikut campur.
Rum, gue tuh sayang bener sama lo, Rum, tau gak?
Tapi lu tega-teganya lu bikin si Robi jadi patah hati begitu.
Gak mungkin Rum jawab pertanyaan emak sekarang.
Itu pasti akan lebih menyakiti hati emak dan Rum.
Alhamdulillah, ternyata benar.
Rum memang sudah putus dengan Robi.
Mungkin Rum udah bikin emak kesel.
Mungkin Rum juga udah bikin emak sedih.
Masuk dulu ya, Bang.
Sulam juga tahu perasaan.
Mak.
Sulam juga sedih, mak.
Tapi nggak harusnya kayak gini.
Malu no diliatin orang.
Pulang aja ya. Ya.
Pulang ya, Mak ya.
Aman terkendali, Ji.
Ya bagus dah.
Jok, si Robi masih di kamarnya?
Setahu saya teh Robi masih ada di dalam kamar, Mak Haji.
Batuk-batuk, batuk-batuk kering.
Udah sebulan ini nggak sembuh-sembuh.
gue mau ambil sesuatu buat lo
Gue nggak suka yang.
Jamu-jamu seperti ini.
Kalau radang tenggorokan lo nggak sembuh.
Gratis, gak usah bayar.
Tapi kalau sembuh.
Lo balik lagi ke sini, bayar.
Gak usah dibayar.
Datang ke sini lagi.
Sulam perhatiin tadi encing ngasih.
Yang makan bubur?
Tadi encing ngasih gratis.
Buat pembeli itu.
Buburnya juga encing bayarin.
Sulam salut nih, Cing.
Ncing juga salut sama Sulam.
Jualan obat kucing tuh bener bener hebat.
Cuman ada yang sulam satu bingung nih, Cing.
Bingung kenapa, Lam?
Cing, sistem penjualannya kok kayak begitu?
Ngasih obat gratis kan ke orang itu tadi?
Tenang aja lam, gue udah perhitungin.
Gue sadar kalau nama gue tuh belum terkenal di sini, masih terasing.
Makanya gue perlu pikirin strategi marketing.
Tahu nggak marketing? Pemasaran.
Oh gitu ya, Cing ya.
Iya Lam, gue berani ngelempar produk ke customer.
Karena gue yakin produk herbal gue bener bener bagus dan bermanfaat.
Kenapa nggak kayak begitu aja ya?
King, king, king.
Cing, Sulam punya ide nih.
Gimana kalau encing buka stand di sebelah warung bubur ayam?
Buat jualan herbal.
Ya pokoknya selama ncing tinggal di sini dah.
Mah, gak ngerepotin kan?
Nah, biar ncing lebih serius jualan herbalnya.
Udah, terima aja tawarannya si Sulam.
Siapa tahu lo nanti jadi bisa berkembang punya kios.
Gue juga kan ikut seneng.
Iya deh, gue mau lam. Yaudah kalau gitu.
Biar cepet cepet disiapin standnya.
Makasih ya. Makasih Lam.
Pintu masih ketutup aja.
Tuh ada si.
Deh.
ya ada si rere
Sampai jumpa.